Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesantren Kunanta dengan Ustazah Zubaida di sini. Waalaikumsalam, Ustazah. Ini Sarah. Ah, Sarah, Masya Allah. Gimana di sana, Nak? Alhamdulillah di sini baik-baik aja Sarahnya.
Sarah mau nanya, kira-kira yang berangkat ke sini tuh siapa aja ya? Pokoknya. Maklum ya Umi. Dari situ itunya. Udah, cepet. Gimana serius? Udah, nanti pada kesiangan. Rahmat, Elang mana nggak ikut? Afwan bin Allah, Umi. Lang dari kemarin mengurung diri. Ya Allah, kasihan ya. Pasti dia masih kecewa soal ekskul bengkel. Tapi Umi tenang saja. Ana sudah titip pesan.
Sama teman-teman untuk menemani Elang. Iya Umi, nanti saya jagain juga. Iya, insya Allah Elang kuat. Amin. Ya Al Mukarrom haji 3 kali Badrun, mana sih? Katanya mau bawa mobil, ntar telat saya yang diomelin. Repot juga nih lama.
Lama. Bang Muklis mana lagi? Suruh manggil santriwati sama santriwan. Ah, lelet semuanya. Mana Bang Muklis ya? Eh, Mumus. Astagfirullahaladzim. Jangan kurang ajar lo ya. Sama aja tiga kali. Ulala. Eh, bener. Ternyata.
Pemegang kunci sorge.
Kerjaan sampingan nih.
Eh, Mumus, ini transportasi untuk mendukung Sarah.
Murah, muat banyak.
Saya nggak salah dengar, Al Mukarram.
Mau jadi supporter?
Siap, siap, siap.

Bang Muklis teledor banget sih.
Gerbang kebuka gitu.
Pantesan sembarangan bisa masuk.
Semut rangrang, semut rangrang.
Masuk di sini semut bangku.
Situasi pesantren aman terkendali.
Karena Muklis yang menjaga situasi.
Semuanya sini sini sini.
Dan kendaraan kita untuk mensupport Sarah adalah.
Emangnya kita mau ke pasar malam apa?
Menjatuhkan harga diri saya ini.
Bu Haja Mae.
Jujur, bukan saya yang menyewa odong-odong.
Eh, gue yang milih mobil.
Abang toh yang pesen.
Bang, mobil kita tuh banyak banget.
Aduh, Bang, harga diri kita jatuh, Bang.
Eh, kagak pakai.
Lu sebagai bini Al Mukarrom Haji.
Haji Haji Badrun pemegang kunci surga.
Harus bisa hidup sederhana.
Walaupun harta kita seluber-luber katanya.
Ini tuh lokasi MTQ-nya itu kan jauh banget ya.
Ini kita naik mobil bobrok nyampe nggak ya?
Kalau naik odong-odong po jadi kagak mabuk darat.
Makanya dari tadi berangkat.
Lo jaga nih pesantren ya.
Jangan sampai ada yang hilang, ada yang nilep.
Kalau gue balik pada hilang lagi semuanya.
Lah, berangkat-berangkat aja.
Emang yang nyetir siapa?
Iya, maksud saya begitu.
Emang odong-odong bisa jalan sendiri, Pak Haji?
nah terus selama ini siapa yang ngintir pesantren
Saya sih sesuai komitmen aja.
Kalau memang dari awal saya disuruh untuk menjaga pesantren.
Karena takut ada yang nilep.
Wah, bener-bener lo ngeledekin.
Wah, tuh diparanin.
Lo gak usah jual mahal segala deh.
Makanya buruan cepet nyetir.
Saya ikut komitmen awal aja.
Gue udah batalin.
Yang lebih kenceng dong.
Demi Umi Tati dan semua santri santri saya.
Kok lu kagak sebut nama gue lo?
Pemegang kunci pas.
Wah, kunci surga yang pasti.
Ya. Allahu Akbar.
Ya, sekarang mau berangkat.
Kita berdoa dulu ya.
Siapa yang mau memimpin doa?
Ya Allah.
قوم قوم يلا.
Pulang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pesantren Kunanta dengan Ustazah Zubaida di sini.
Sarah, Masya Allah.
Alhamdulillah di sini baik-baik aja Sarahnya.
Sarah mau nanya.
Kira-kira yang berangkat ke sini tuh siapa aja ya?
Baru aja rombongan pada berangkat.
Ada si ganteng.
Ada juga Bu Mae.
Semuanya pokoknya lengkap sama Positi. Oh, iya, yang.
Ya? Iya dong, gak apa-apa. Lebih rame tuh lebih enak, kan lebih seru, lebih semangat.
Kamunya. Gimana ya, Ustazah?

Bimbing dan nganterin pesertanya juga maksimal tuh dua orang dari pesantrennya. Sarah juga.
Sebenarnya nggak enak Ustazah kalau orang.
Gitu. Gak apa-apa, udah gak usah.
Mikirin yang kayak begituan.
Sekarang Mas Sarah fokus aja biar.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga menang Sarah.
Memegang kunci surga.
Iya, Al Mukarrom ini juga.
Megang kunci surga.
Jangan lihat ke depan.
Iya, Al Mukarrom ini juga.
Mau ini nabrak apa?
Nyetir pakai mata.
Katanya pakai mata. Ngeledekin gua apa gimana sih?
Ini tuh kita mau dukung Sarah, mau support.
Masa kamu gak semangat kayak gitu? Ini temenmu loh, Sarah itu.
Semangat gue, senyum, senyum, senyum. Lihat yang lainnya itu loh.
Duh, Al Mukarrom, daripada Al Mukarrom ngomel-ngomel terus kayak gini.